Eh, Ayu Ting Ting.
Ini buktinya, Pak.
Aya beungeut urang di dinya eh.
Kami sudah menakuti kalian semua.
Untung aja aku nggak penakut. Apa? Nggak salah denger aku. Iya. Ya, padahal kamu tuh lari.
Super
Aduh.
Yang kejar bukan pocong.
Terus sekarang gimana nih, Bel?
Gimana kalau kita bantu Adam sama April aja?
Aduh, Li, nggak mau apa-apa lagi.
Buat ngelawan dia.
Aku punya ide.
Aduh, bikin aku bingung.
Aku lelah, capek.
Iya juga ya.
Udah yang maju sana.
Udah sana maju.
Gimana sih malah takut? Kalian kan hansip.
Berarti kalian kuat.
Pak RT duluan deh, kita belakangan.
Kalau hantunya udah diikat, baru kita maju.
Hmm, bagus ya.
Ntar kalau hantunya udah pada diikat dan kalian udah saya pecat gitu.
Jangan, jangan, Pak RT. Nanti kalau dipecat kita nggak bisa bayar kontrakan.

Ayo jalan duluan.
Malah diem aja. Oh iya Pak RT, iya.
Jangan sampai.
Ih, ngapain sih, emang gak lihat apa Messi cantik ini?
Aduh, Bu Messi, saya teh lagi buru-buru.
Saya mau nguber anak-anak, kayaknya mereka itu lagi dikejar-kejar sama hantu.
Aku juga mendapatkan telepati dari Zara.
Sekarang udah gak zaman telepati.
Ya udah yuk kita cari bareng.
Ah, nyetrum.
Apa sih orang gak ada baterainya?
Buat action aja biar kelihatan menyeramkan.
Aduh, hei para hantuers.
Kalian kalau berani jangan bekap anak-anak kita, lawan kita mamanya.
Sikat aja Bu Ranti.
Kan? Ya. Ya.
Kenapa hantu bisa ngomong aduh ya?
Mereka pasti hantu bohongan.
Mana mungkin hantu beneran bisa bilang, aduh.
Berarti mereka bukan hantu beneran.
Ya, pasti mereka masuki kita.
Sekarang kita serang.
Thank you.
Capek. Aduh, lumayan ya, tangkapan kita banyak ini. Iya banyak nih. Tinggal Bisa kita jual di pasar Senen.
Ibu-ibu sama anak-anak ini, saya salut loh. Bisa menangkap hantu dengan begitu cekatan dan berani.
Habis kalau nungguin Pak Rete kelamaan. Sama Pak Hansip.
Rt juga manusia.
Punya rasa tidak berani.
Jadi kan saya juga harus waspada.
Kalau ada apa-apa.
Tapi kalau memang sudah Ibu mengambil keputusan secepat ini sih.
Sekarang kan kita udah dapetin hantunya nih.
Kita pengen tahu ini teh sebenarnya siapa. Da ini pasti hantu palsu.
Eh, kok bongkar?
Bongkar kedoknya.
Eh, jangan joget.
Serem yang akan dibangun.
Nur ya salah ngomong ntar.
Kok saya RT sampai nggak tahu?
Bakal ada wahana di sini? Hah?
Izin dari siapa?
Kalau kalian emang mau buka wahana di sini.
Kenapa mesti nakut nakutin warga sini?
Kami ini sedang menjalankan iklan, Pak.
Buat wahana mereka.
Tapi konsepnya reality show.
Kayak yang di film-film.
Kami melakukan ini bahwa.
Orang-orang ini benar-benar takut sama hantu-hantu.
Perbuatan kami ini, Pak.
Berarti kalian shooting ya?
Ting ting. Ini buktinya, Pak.
Banget urang di dinya eh.
Kami sudah menakuti kalian semua.
Untung aja aku gak penakut.
Masa lu denger aku? Iya. Ya, padahal kamu.

Ampun Pak RT.
Pak RT.
Tolong jangan hukum kami.

Nggak bisa begitu aja, enak aja.
Main ampun-ampun aja.
Urusan kita belum selesai.
Kalian itu nggak boleh melakukan ini semua tanpa izin.
Harus ada izinnya dong yang jelas.
Terus kami harus mesti gimana, Pak RT?
Coba tadi kan sempat nge-shoot muka saya.
Tolong dihapus lah, ya, tolong dihapus.
Takut ketahuan kalau dia
Aduh, kasihan ya, kasihan, kasihan.
Aduh, Pak RT, jangan dihapus, Pak.
Di situ ekspresi saya kayak rada.